Ya, selanjutnya pemirsa, demi menuntut ilmu, seorang anak SD harus melintasi perbatasan Malaysia dan Indonesia setiap hari.
Setiap hari demi menuntut ilmu ya, Prabu.
Nah ini meski ia tinggal di Malaysia, ia pun lebih memilih bersekolah di Entikong, Kalimantan Barat.
Demi menuntut ilmu, bocah bernama Nur Saka ini harus berjuang ekstra.
Melintasi batas dua negara, Malaysia, Indonesia.
Meski tinggal di Tebedu, Malaysia, Saka memilih tetap bersekolah di Entikong, Kalimantan Barat.
Walhasil, setiap hari ia harus melintasi pos lintas batas negara atau PLBN menggunakan pas lintas batas atau PLB.
Netizen pun mengapresiasi tekad belajar Nusaka.
Sejak kisahnya masuk di lini masa Twitter Ditjen Imigrasi.
Video aktivitas harian si pelintas batas cilik disukai.
Videonya bahkan sudah dibagikan ulang lebih dari 3.000 kali.
Sebagian netizen bahkan menyebut karena tiap hari ke luar negeri, Nur Saka lebih hebat dari selebritas Syahrini.